Film drama action yang berdurasi selama 90 menit ini menceritakan tentang empat saudara yang dibesarkan oleh ayahnya.
Saat sang ayah sakit keras, mereka terpaksa melakukan segala cara untuk membantu pengobatannya.
Meski dibumbui sejumlah adegan laga, sesungguhnya film ini menyajikan cerita yang kental.
Dengan keseharian masyarakat tentang kasih sayang ayah dan anak, serta eratnya persaudaraan dalam suka maupun duka.
Hal ini diakui oleh pemeran utama Adipati Dolken.
Tidak hanya berlatih fisik, para aktor juga melakukan pendekatan personal untuk membangun chemistry.
Gue 24 jam ketemu sama adik-adik gue.
Gimana caranya pokoknya gue harus membuat situasi kita tuh seperti keluarga.
Kita harus kenal luar sama dalamnya.
Kita harus tahu aslinya dia seperti apa dan sesuai karakternya seperti apa juga.
Dan kita harus sama-sama sayang semuanya gitu.
Kehadiran film ini diharapkan mampu memberikan warna.
Tersendiri dalam perfilman Indonesia.
Mungkin ini agak beda di tengah film-film yang ramai sekarang.
Mudah-mudahan ini diterima sama publik, sama teman-teman.
Film ini pun mendapat apresiasi dari para penonton.
Salah satunya komedian Dimas Danang.
Kalau gue pribadi tadi suka sama musiknya, sama acting per aktornya.
Kalau gue pribadi agak di tengah-tengah agak dragging sih, tapi ini baru sih.
Film Pertaruhan siap menghibur para pecinta film dan dirilis perdana pada 9 Februari.
Syara Mediana, Jakarta.